Saudara, teman sedekah subuh Kompas TV kembali memberikan makanan sahur gratis kepada masyarakat.
Pada pekan ketiga ini, teman sedekah subuh Kompas TV bekerja sama dengan relawan setempat.
Dan pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah untuk membagikan ratusan paket makanan sahur secara gratis.
Di kawasan Cilincing, Jakarta Utara.
Setelah kota Bandung dan Garut, di pekan ketiga ini teman sedekah subuh Kompas TV.
Kembali membagikan makanan sahur secara gratis kepada warga Cilincing, Jakarta Utara.
Animo masyarakat yang hadir dalam pembagian makanan sahur gratis ini tak kalah ramai dengan dua kota sebelumnya.
Agar tak salah sasaran, pembagian makanan sahur juga melibatkan para relawan setempat.
Dan bekerja sama dengan pelaku UMKM.
Sasaran penerima manfaat dari program Teman Sedekah Subuh Kompas TV ini.
Merupakan para pekerja informal, pengemudi ojek daring,
Perantau, dan warga lainnya.
Pada hari ini, alhamdulillah di Cilincing, Jakarta Utara.
Aksi kebaikan teman sedekah subuh sedang berlangsung.
Memang titik ini menjadi titik yang dilaksanakan di minggu ketiga puasa.
Dibagikan ratusan porsi pangan santap sahur.
Dan kalau diakumulasi dari
Perjalanan kita pertama di Garut, kemudian di Bandung, dan hari ini di Jakarta.
Diakumulasi memang ada ribuan santap sahur yang dibagikan.
Sekali lagi ini berdasarkan donasi yang terkumpul dari pemirsa Kompas TV.
Pembaca Kompas.com dan donatur-donatur baik dari kolaborasi bersama Kitabisa.
Sehingga menciptakan santap sahur bagi semua.
Ribuan terima kasih kami hanturkan kepada
Seluruh donatur baik dan pemirsa Kompas TV yang turut berdonasi.
Berkontribusi langsung untuk mewujudkan program-program kebaikan dari KG Media.
Sekali lagi kami berterima kasih kepada semuanya.
Selain masyarakat, manfaat program Teman Sedekah Subuh juga dirasakan para pelaku usaha setempat.
Selaku penyedia makanan sahur gratis.
Pemilik warung makan merasa senang karena turut terlibat dalam program ini.
Juga bisa membantu berbagi makanan sahur. Oh ya.
Bisa membantu, karena ini kan kegiatan yang bagus, yang positif, yang benar-benar sangat membantu masyarakat.
Ya mudah-mudahan bisa bermanfaat lah.
Makan gratis di sini ya bagus sih.
Bagus, bisa membantu masyarakat sekitar.
Kalau dari akun pribadi gitu apa merasa terbantu?
Ya, kalau dari saya pribadi sangat membantu sekali ya, untuk yang mau puasa besok gitu ya.
Bagi masyarakat yang ingin berdonasi dalam program Teman Sedekah Subuh Kompas TV,
Bisa langsung berdonasi melalui link bit.ly/temansedekahsubuh.
Atau melalui aplikasi Kitabisa yang tersedia di Play Store.
Nantinya akan dikonversikan oleh tim KG Media melalui sejumlah program seperti.
Ngabuburit asik yang akan membagikan makanan berbuka puasa kepada warga.
Dan Teman Pulang Kampung yang akan memberangkatkan masyarakat untuk mudik secara gratis.